Jangan ada dusta di antara kita ya. Mohon maaf tadi Ya.
Saya lebih tekankan kebermanfaatannya.
Berulang ulang, tapi kemudian.
Putusan itu yang hampir tak bermakna.
Ya, Pak Ali tidak perlu harus.
Sebenarnya ahli tidak tahu.
Jadi kalau Pak Bambang tanya.
Di luar konteks yang dianukan.
Firm pada bidang itu yang ditanyakan ya.
Kan ada dua norma dalam hukum administrasi itu.
Di situ masuk sumpah jabatan.
Sanksinya sebagaimana yang tertera.
Kan sanksi itu harus dipatuhi.